Aurelia Rani Desmasari masih merasakan duka.
Usai orang tua angkatnya meninggal dunia.
Pada 5 Januari lalu.
Orang tua angkat Rani yang berusia 73 tahun.
Meninggal akibat penyakit komplikasi.
Ditambah dengan positif COVID-19.
Keluarga Rani harus mengerahkan usaha maksimal.
Dengan menghubungi lebih dari 20 rumah sakit rujukan.
Untuk menerima pasien dengan kondisi berat.
Sejak ditetapkan positif COVID-19 pada 3 Januari,
Sang ayah angkat baru mendapatkan rumah sakit rujukan.
Keesokan harinya dan akhirnya meninggal dunia.
Di tanggal 5 Januari.
Sangat sulit banget ya. Jadi bisa dibilang.
Bahkan kadang rumah sakitnya sendiri.
Udah bingung mengasih rujukan ke rumah sakit mana.
Jadi rumah sakitnya sendiri sudah bilang.
Aduh, kita juga nggak bisa kasih rujukan.
Coba tolong cari aja deh mana yang available.
Karena semua sudah full.
Sekretaris Jenderal Perhimpunan Rumah Sakit Seluruh Indonesia.
Atau Persi Lia Partakusuma.
Membenarkan bahwa keterisian rumah sakit rujukan COVID-19.
Secara nasional, okupansi rumah sakit rujukan COVID-19.
Telah menginjak angka 60 hingga 70%.
Data Persi hingga 6 Januari 2021.
Lima provinsi dengan tingkat keterisian paling tinggi.
Berada di Pulau Jawa.
DKI Jakarta menjadi provinsi tertinggi.
Dengan tingkat okupansi 85%.
Lia juga membenarkan saat ini pasien COVID-19.
Dengan gejala berat.
Sulit mendapatkan ruang ICU dengan fasilitas mendukung.
Nah, kalau seperti ICU,
Itu memang terus terang aja tidak banyak ya.
Isolasi itu kan membutuhkan tenaga khusus.
Mungkin juga apalagi yang bertekanan negatif.
Itu kan juga butuh ruang-ruang itu harus di-set ya.
Apalagi zaman sekarang kadang-kadang orang pekerja.
Untuk men-set up ruang isolasi tekanan negatif itu.
Kadang-kadang juga tidak mudah.
Mengikuti instruksi Kementerian Kesehatan,
Persi berkoordinasi dengan setiap Pemda.
Terus berupaya menambahkan jumlah kamar.
Bagi pasien COVID-19.
Rumah sakit menjadi pilihan paling akhir.
Dalam menangani pandemi COVID-19.
Alat perang paling utama adalah protokol kesehatan ketat.
Juga kebiasaan hidup sehat setiap saat.
Siva Maulida, Indra Raharja, Jakarta.